Rumah produksi kue kering Lebaran di Kecamatan Genteng, Surabaya, Jawa Timur ini tak sesibuk tahun sebelumnya.
Pandemi virus corona mengakibatkan pengusaha kue kering harus mengurangi jumlah pekerja.
Selain itu, jumlah pesanan tak sebanyak Ramadan tahun lalu.
Pemilik usaha kue kering Diah Arfianti misalnya, mengaku sempat panik dengan mewabahnya virus corona.
Bahkan ia pun menghentikan produksi hingga 3 minggu. Stok saya udah banyak. Dari bulan Februari itu saya sudah memiliki stok sekitar, sudah menghasilkan stok itu 9.000. Dan ketika posisi pada bulan Maret itu stok saya ada 6.000. Itu terus terang aja saya mikir, aduh ini gimana nih? Mau dikemanain gitu kan? Mau akan ke arah mana dengan kondisi yang sekarang terjadi? Kan panik semua. Akhirnya saya memutuskan untuk
Karena tak ingin bisnisnya terpuruk, Diah pun mengubah strategi pemasaran dari menyediakan kue kering Lebaran menjadi kue kering penyanding masa PSBB.
Meski pesanan kue kering tetap mengalir, jumlahnya menurun drastis.
Akibat kebijakan PSBB Surabaya Raya, dia juga kehilangan banyak pekerja yang memilih pulang kampung.
Kondisi serupa dialami Fahrida.
Produsen pastel abon di Surabaya ini mengaku mengalami penurunan jumlah pesanan.
Pesanan hampir 50%.
Ramadan tahun lalu, ia menerima pesanan pastel abon hingga 300 kg.
Sedangkan kini hanya mencapai 170 kg.
Sulitnya mengirim barang keluar kota juga menjadi penyebab turunnya omset.
Tahun ini karena kita mengalami ini ya, pandemi corona, pastinya menurun sekali untuk penjualan.
Terutama untuk Lebaran ini kita juga.
Turun drastis sampai ratusan kilo turunnya.
Selama pandemi COVID-19, produsen kue kering di Surabaya mengandalkan pemasaran melalui online.
Karena kebijakan pembatasan sosial, mereka juga mengandalkan kurir untuk jasa pengiriman barang kepada pelanggan.